Dan kita tersambung melalui sambungan telepon dengan orang tua terduga pelaku pengeroyokan Oloan Hutapea di Jakarta.
Selamat sore Pak Oloan.
Jadi sampai saat ini Bapak masih belum mengetahui keberadaan anak Bapak?
Udah Pak, udah Bu, udah. Sudah.
Datang tadi Pak polisi dari Polda.
Ngasih tahu Siwan katanya sudah di tangan Polda.
Oke, jadi putra Bapak ini salah satu yang sudah ditangkap atau DPO polisi yang kemudian sudah ditangkap hari ini, begitu ya Pak ya?
Putra Bapak ini profesinya apa, sosoknya seperti apa, Pak?
Putra Bapak ini sosoknya seperti apa? Profesinya juga apa, Pak?
Profesinya, pekerjaannya, Pak?
Anak saya ini parkir di depan Arundina.
Pada saat kejadian, anak Bapak sempat cerita ke Bapak mengenai kejadian adanya pengeroyokan itu, Pak Oloan?
Oke, jadi Bapak tahu kalau anak Bapak terlibat dalam pengeroyokan itu dari mana?
Sesudah habis berantem sama tentara itu.
Datang abangnya ngasih tahu sama mamanya.
Jadi dia abangnya ini, adiknya ini tahu abangnya ngadu.
Datanglah dia ke rumah marah-marah.
Kenapa kau kasih tahu?
Habis itu pergi.
Jadi setelah pulang ke rumah tapi langsung pergi.
Dan tidak ada kabar sampai ada informasi dari polisi hari ini, begitu ya Pak Oloan?
Ada informasinya sudah dapat Polda dia.
Nah, itu ceritanya.
Tapi Selasa sama Rabu.
Kita sibuk juga nyaring.
Di telepon nggak nyambung juga.
Pergi ke tempat saudara.
Ke Depok sama Citayam nggak dapat juga.
Ke Kilengsi pun kita pergi nggak dapat juga.
Berusaha juga kita mencarinya, Bu.
Karena begini kita berusaha mencarinya.
Kalau kami yang mendapat dia.
Akan jadi bangke nanti sekali.
Ada pernyataan seperti itu, Pak Oloan?
Jam 12 siang.
Dan tiga kali seharinya itu.
Tiga kali di dalam satu hari itu.
Keempat malamnya jam 10.
Dan jam 10 itu yang akhirnya terjadi perusakan begitu?
Iya, betul, betul.
Jadi dari rumah kita.
Orang banyak ini sudah teriak-teriak.
Bilang masuk, masuk.
Buat itu suara.
Buat itu suara.
Sampailah di lokasi di rumah kita.
Ngobrol dulu sama menantu sama anak saya cewek, ada dua orang kami.
Ceritanya gimana tuh, Pak?
Pada saat datang kemudian merusak barang-barang yang ada di rumah Pak Oloan?
Iya, kami juga pun disuruh masuk.
Masuk ke rumah menantu.
Warung kita sudah ditutup.
Nah, ini rumah menantu berhadapan.
Berhadapan sama warung Sinar.
Ke rumah menantu.
Jadi bapak dan keluarga berada di rumah menantu.
Yang Bapak sampaikan tadi datang itu akhirnya masuk ke rumah Bapak dan melakukan perusakan begitu?
Jadi ikut juga kita disuruh masuk.
Ke rumah menantu.
Bukan ke rumah kita ya.
Ke rumah menantu.
Jadi agak bingung kami.
Karena kami merasa.
Tentara itu rupanya.
Diancam sama pukulan.
Takut kami itu tak masuk.
Tapi sudah saya dengar pintu itu ditendang.
Kasian saya melihat pintunya rusak.
Kusuruh menantu saya untuk kuberikan kunci.
Jadi buka baik-baik.
Nggak dikasih juga.
Pak Oloan, dengan adanya perusakan gitu, kemudian juga ada
ini semua disampaikan
Ini semua disampaikan ke pihak kepolisian atau bagaimana?
Ya, sudah pergi bapak saya kemarin sama istri saya.
Ada empat orang pergi ke Polres.
Baru pulanglah orang itu tadi malam sampai di sini jam 12.
Nah, dengan rumah Bapak yang dirusak ini, Bapak harapannya bagaimana?
Ya, permintaan saya, Bu, ya ditangani yang berwajiblah sesuai dengan hukum.
Dan ganti kerugian barang-barang saya semua.
Bagaimana kemudian dengan anak Bapak yang menjadi salah satu pelaku pengeroyokan, Pak?
Penanganan hukumnya kalau Bapak inginnya seperti apa, Pak Luhan?
Sesuai.
bapak inginnya seperti apa pak olawan
Anak saya, biarlah dia terima hukumannya, Bu.
Bapak ikhlas begitu ya Pak ya?
Pak Oloan, setelah ada informasi dari Mapolda, rencananya nanti keluarga akan ke Mapolda atau seperti apa?

Setelah ada informasi anak Bapak sudah ditemukan oleh aparat Polda.
Nah, ini rencananya apakah keluarga akan ke Mapolda atau bagaimana?
Ya begini Bu ya, kira-kira 2 hari 3 hari inilah aku mau besuk.
Polda karena saya beres-beresin dulu rumah kita sama warung.
Nanti kalau ketemu anak Bapak, apa yang mau disampaikan, Pak?
Ya, maklumlah kalau nasihat itu kan banyak kata-kata ya.
Baik, Pak Oloan Hutapea, orang tua terduga pelaku pengeroyokan, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.